Direktorat Kriminal Khusus Polda Banten.
Membongkar praktik aborsi yang dilakukan.
Klinik Sejahtera yang ada di Desa Ciputri, Pandeglang, Banten.
Polisi menangkap dua tersangka.
Seorang PNS bidan berinisial NN berusia 53 tahun.
Dan perawat klinik ER yang berusia 38 tahun.
Polisi juga menyita sejumlah barang bukti.
Yang digunakan untuk mengaborsi para pasien.
Menurut keterangan polisi pada Selasa siang,
Klinik aborsi itu sudah beroperasi sejak 2006 lalu.
Selama 14 tahun beroperasi.
Sudah lebih dari 100 janin diaborsi.
Pasien yang datang kebanyakan adalah pasangan belum menikah.
Yang tidak menginginkan kelahiran bayinya.
Sekali melakukan praktik aborsi.
Para tersangka memasang tarif Rp2,5 juta.
Janin yang kandungan yang sudah berbentuk janin.
Itu dibawa pulang oleh pasien.
Tapi yang masih di bawah 3 bulan.
Masuk dalam bentuk gumpalan darah.
Itu dibuang di saluran wastafel.
Praktik aborsi itu terbongkar setelah polisi mengamankan.
Salah satu pasien berinisial RY.
Tersangka membenarkan jika RY telah menggugurkan kandungannya.
Yang berumur kurang lebih 1 bulan.
Polisi juga menetapkan RY sebagai tersangka.
Adi Mazda, Serang, Banten.